Inilah salah satu kegiatan para calon anggota pasukan pengibar bendera pusaka. Mereka dibekali
Pelajaran membersihkan dan merias wajah di tempat karantina yang berada di Taman Rekreasi.
Wiladatika, Depok. Pelajaran yang diikuti oleh putra dan putri calon anggota Paskibraka ini diselingi
Dengan canda tawa. Ada yang merasa kesulitan saat mencoba mengikuti instruksi tutor, ada.
Pula yang merasa senang bisa mengikuti pelajaran ini karena sudah terbiasa merawat diri. Menurut.
Aku sih susah, tapi senang gitu karena baru pertama kali, tapi rasa segar karena dari.
Krim-krim yang terbaru atau dari produk lokal Indonesia gitu. Jadi bisa merasakan baru pertama.
Kali ini sih, tapi senang. Malahan, kayak lebih lengkap aja. Kalau di rumah kan hanya kayak basic.
Aja. Kita mau belajar semuanya, ada ini udah ada. Jadi kita bakalan belajar semua. Materi praktik.
Membersihkan dan merias wajah antara putra dan putri berbeda. Praktik yang diberikan hanya
Berdasarkan apa yang diperlukan pada putra dan putri.
Calon anggota Paskibraka.
Itu memang kita kasih untuk skincare. Jadi walaupun laki-laki atau putra, mereka tetap harus jaga.
Perawatan diri mereka, harus jaga kulit, bersih ya. Kita minta jalan mereka bersih dan jaga kesehatan.
Kulitnya. Nah, kalau yang perempuan mungkin akan ditambahkan dengan makeup class. Jadi selain
Skincare, mereka juga makeup class, tapi makeup itu yang natural, sesuai dengan usianya mereka.
Pemberian materi ini tidak lepas dari peran para calon anggota Paskibraka yang akan bertugas selain
Menjadi pengibar bendera, juga akan bertugas sebagai duta Pancasila, di mana mereka akan
Sering bertemu dengan banyak orang. Pemberian materi ini juga untuk menambah rasa percaya.
Diri para calon anggota Paskibraka saat bertugas. Ada tugas lain yang tidak kalah penting, yaitu
Mereka akan menjadi duta Pancasila. Ketika menjadi duta Pancasila, mereka akan menjadi teladan-teladan.
Di lingkungannya, maupun bisa menjadi inspirasi bagi orang-orang yang mendengarkan dan melihat mereka.
Untuk itu mereka dibekali dengan berbagai kecakapan.
Elfrida menambahkan ke-76 calon anggota Paskibraka yang rata-rata masih duduk di kelas 2 SMA.
Perwakilan dari 38 provinsi di Indonesia ini diberikan bekal merawat kulit.
Tujuannya agar bisa mandiri merawat kulitnya setelah berpanas-panasan, latihan baris berbaris,
Selama masa karantina yang sudah berlangsung sejak 15 Juli lalu.